Pasca pembatasan pengiriman sampah akibat kebakaran TPA Sarimukti 2 bulan lalu,
Nunung merasa sangat terganggu dengan penumpukan sampah di depan pembuangan sampah.
Yang tepat berada di depan warung makan miliknya.
Wanita berusia 63 tahun ini mengeluh pendapatannya berkurang.
Sepi nih, sepi banget. Kadang-kadang dapet 200, kadang-kadang 300. Ya normalnya Neng kalau

ya normalnya kalau mereka mau kalau ada tamu delapan ratus tujuh ratus dapet
Di TPS Pasar Kosambi, sampah juga menumpuk hingga memakan badan jalan.
Hal ini membuat masyarakat yang tinggal di daerah sekitar TPS Pasar Kosambi merasa tidak nyaman.
Sebelum diambil mah sampai mau nutupin jalan.
Belum kan ada apa sih, belatung-belatung kayak gitu.
Ya agak mengganggu, cuman ya gimana lagi.
Kondisi sekarang kan harus benar-benar kita yang ngerti sih.
Kalau misalnya ngeluh udah gimana lagi?
Itu belum ada solusinya mungkin.
Penumpukan sampah di TPS-TPS Kota Bandung terjadi karena saat ini Kota Bandung dalam masa darurat sampah.
Yang diperpanjang hingga 25 Oktober mendatang.
Kalau dibilang mencukupi sudah pasti enggak ya.
Karena kita banyak sekali tumpukan-tumpukan sampah yang masih tersisa di TPS gitu ya.
Kurang lebih masih.
50-an TPS yang masih overload gitu ya.
Sedangkan sisa kuota kita hanya 700 sekian ritasi gitu.
Ini apa ya, dalam tanda petik kita mencoba bertahan saja begitu ya dengan prioritas-prioritas TPS yang ingin dibersihkan tadi.
Perharinya kita membuang 100.
Sampah masih menggunung di depo sampah kawasan Kota Baru, Kota Yogyakarta pada Selasa pagi.

Padahal 7 unit truk sampah baru kemarin mengangkut sebagian sampah.

Sampah meluber hingga ke jalan yang membuat pengguna jalan harus melambatkan kendaraannya.
Sementara itu, para pemilik usaha di sekitar depo sampah mengeluhkan gunungan sampah ini.
Iya Pak, customer kita ya itu takut Pak.
Takut karena ngeliat ulatnya, ngeliat lalatnya kan luar biasa, Pak.
Baunya, penumpukan. Kalau dari atas sana, Pak, toko kita hilang.
Dinas Lingkungan Hidup mencatat volume sampah di Depo Kota Baru ini diperkirakan mencapai lebih dari 60 ton.
Masalah sampah di Yogyakarta kembali terjadi sejak 23 Juli lalu ketika tempat pembuangan sampah terpadu Piyungan ditutup hingga awal September.
Tim Liputan CNN Indonesia.